Saya nggak mau di kamar ini.
Saya mau nelfon suami saya, lepasin.
Lepasin, saya mau ngomong sama suami saya.
Mbak Elsa tenang ya, Mbak. Tenang.
Enggak, saya nggak mau tenang.
Saya nggak mau tenang sebelum telepon suami saya.
Saya gak mau tenang.

Saya nggak mau ditinggal.
Udah bisa mijit sendiri.
Udah, jangan marah-marah.
Maafin aku ya, aku yang salah.
Terus mau apa?
Cuma mereka berdua yang tahu ya kan.
Enggak ngomong apa.
Terima kasih ya.
Kamu udah rawatin oma pas oma sakit.
Mama bener udah enakan?
Udah, alhamdulillah udah sehat.
Kepala udah gak pusing.
Badan juga udah enakan. Thank you ya.
Ini tadi aku.
Aku dipijitin sama Rena.
Untuk kalau misalkan aku perlu bantuan.
Aku perlu minta pijit.
Aku tinggal minta sama Rena sama Mas Al pasti dibantuin dan dipijitin.
Oma boleh dapat vouchernya nggak?
Mama mau bagi vouchernya?
Waduh, asik. Nanti mau dipijitin juga ya.
Ma?
Aku sama Andin ke kamar sebentar.
Sayang, mama ke kamar dulu ya, Nak.
Udah sini sini sini. Aduh.
Kangen ya, aduh, aduh. Pijit, pijitin omanya. Oh iya ya.
Nah, Mirna sama Kiki juga sebelah sini.
Kenapa sih, Mas?
Sepertinya udah saatnya saya bicara ke mama soal Dennis nih.
Gak tau ke mana.
Situasi ini semakin membahayakan.
Saya yakin teror ini bakal kembali lagi soalnya.
Terserah kamu, Mas.
Jadi gak sabar pengen foto maternity sama Nino.
Pasti seru banget.
Jadi nanti dicetak, abis itu dipajang.
Biar nanti kalau anak gue udah lahir.
Dia bisa lihat mama papanya itu sayang banget sejak dia di dalam kandungan.
Kok kamu gak gabung sama yang lain?
Yang lain lagi pada makan malam sama-sama loh.
yang lain lagi pada makan malam sama sama loh
Hmm.
Saya belum lapar, Sus.
Saya tuh udah gak sabar pengen foto maternity sama suami saya dan calon anak.

Nggak minjem handphone suster buat telepon suami saya sebentar aja?
Nanti ya, setelah makan malam saya kasih pinjam HP saya.
Tapi sekarang kamu makan dulu.
Sebentar aja, Sus.
Saya janji deh, habis telepon saya.

Nih.
tapi setelah itu kamu langsung makan ya
Ya.
sekarang apa gunanya aku hidup
sekarang apa gunanya aku hidup
Sekarang apa gunanya aku hidup?
sekarang apa gunanya aku hidup
Menebus kesalahan aku ke Rena aja udah gak bisa.

apalagi untuk melihat rena
Rena.
rasanya udah mustahil
rasanya udah mustahil
Nelfon terus sih.
Elsa, dia yang sudah bikin hidup aku hancur seperti ini.
Kamu dengar baik-baik.
Ini terakhir kali kamu hubungin aku, Elsa.
Gara-gara kamu, hidup aku hancur, Elsa.
Kenapa dia marah-marah?
Nino salah aku apa, Nino?
Mbak Elsa tenang ya, Mbak.
Nino angkat, aku salah apa?
Tenang ya, Mbak.
Perut saya sakit banget, Pak.
Saya punya usus buntu, Pak, yang harus dioperasi.
Tapi saya belum operasi, Pak.
Cepetan, Pak, tolong, Pak.
Mari kita bawa ke rumah sakit Polri.
Tahan. Anda kami bawa ke rumah sakit.
Mereka semua berangkat.
Dennis hubungin mama.
Terus kenapa kamu gak bilang sama mama?
Gak mau nambah beban pikiran mama.
Mama kan lagi sakit.
Terus kamu ketemu Dennis?
Dennis itu sebenarnya.
Ngajak ketemuannya mama di Taman Flamingo.
Tapi aku yang datang ke sana.
Aku, Randy, udah ketemu dengan Dennis.
Dennis ke rumah buat ketemu sama mama.
Penyerang itu pakai bom asap.
Tapi aku nggak tahu, Dennis.
Aku sama Randy.
Dennis dan penyerang itu.
Kamu Randy tapi gak apa-apa kan ya?
Alhamdulillah kami gak apa-apa, Ma.
Cuman informasi yang.
Kami butuhkan ya.
Om Irfan juga sempat datang. Irfan.
Dennisnya juga udah hilang.
Aku curiga ada yang culik Dennis.
Karena Dennis mau nyampein sesuatu ke mama.
Terus terang mama.
Aduh, Dennis hilang lagi.
Aku sempat beberapa kali bicara sama Iqbal.
Tapi dia tetap.
Dia terus bilang.
Ke keluarga kita itu adalah dendam.
Karena dulu papa.
Bikin keluarganya hancur.
Bikin keluarganya bangkrut.
Coba pakai cara lain.
aku bilang ke iqbal
kalo aku udah ketemu dennis
Aku bilang.
Ke Iqbal.
aku bilang ke dia
Kalau aku udah ketemu Dennis.
aku bilang ke dia
Aku bilang ke dia.
Kalau Dennis itu udah kasih bocoran.
Denny sudah bilang semuanya ke.
aku bilang ke dia
Dan.
Aku minta Iqbal jujur.
Dia nggak mau bilang siapa bosnya.
Bosnya Iqbal ini.
Mama gak nyangka semua.
Masalahnya tuh jadi seserius.
Mama khawatir sekali.
Aku pasti akan lebih hati-hati.
Mama kira semua udah over.
Udah selesai, tapi ternyata belum.
Aku pasti akan perketat penjagaan di sini.
Yang tinggal di sini.
Semuanya aku akan jaga.
dan aku mohon sama mama ya
Sama mama ya.
Kalau ada sesuatu.
Jangan diselesain masalahnya sendiri.
Aku pasti akan jaga mama terus.
Akan aku jaga terus.
Mama gak pernah sekhawatir ini.
Mama gak pernah setakut ini.
Semoga Allah menjaga keluarga kita.
Suami saya lagi.
Teleponin sampai nyambung.
Iya, Mbak tenang dulu ya.
Aktif, Mbak.
Telepon lagi tapi nyambung.
Telepon suami saya.
Mungkin sekarang HP suami Mbak Elsa.
Sedang habis baterai.
Atau suami Mbak sedang sibuk.
Lebih baik Mbak sekarang istirahat.
Sebelum telepon Nino.
Saya telepon ibu mertua saya aja.
janjan orang iseng nih
Orang iseng nih.
Duh, takutnya penting.
Ma, tolong kasih handphone mama ke Nino ya.
Ma, aku mau ngomong sama dia.
Pak Irfan kan gak bantu Nino.
Dan Elsa lah penyebab semua ini.
Sekarang ini Nino kan lagi ada masalah.
Jadi dia lagi mau sendiri.
Nanti kalau dia tenang.
Pasti dia mau telepon sama kamu.
nanti aku mau telfon sama nino
nanti aku mau telfon sama nino
nanti aku mau telfon sama nino
nanti aku mau telfon sama nino
nanti aku mau telfon sama nino
nanti aku mau telfon sama nino
nanti aku mau telfon sama nino
nanti aku mau telfon sama nino
nanti aku mau telfon sama nino
nanti aku mau telfon sama nino
nanti aku mau telfon sama nino
nanti aku mau telfon sama nino
nanti aku mau telfon sama nino
nanti aku mau telfon sama nino
nanti aku mau telfon sama nino
nanti aku mau telfon sama nino
nanti aku mau telfon sama nino
nanti aku mau telfon sama nino
nanti aku mau telfon sama nino
Kasih handphonenya ke Nino, Ma. Aku mau ngomong sama Nino, Mama.
Mama, itu suami saya.
Ya ampun, kenapa jadi rumit begini?
Semua sudah berjalan sesuai rencana.
Saya dibawa ke rumah sakit.
Padahal saya cuma pura-pura sakit.
Woo!
tidak ada yang bisa dipercayai
Monitor, monitor. Telah terjadi laka lantas di depan.
Dan saya perintahkan.
Supaya satu atau dua personil untuk melakukan evakuasi korban di depan.
Kita cek dulu, Pak. Bagaimana kondisi korban? Kondisi korban parah dan.
Tim medis, tim medis. Tolong minta bantuan, segera. 86, Komandan. Kalian ikut saya untuk bantu.
Korban kecelakaan di depan. Pak Supir, tunggu di sini. Baik, Pak.
Silakan periksa, Pak. Iya.
tim medis tim medis
bapak betul pak tuan segera

Pas saya begitu nengok, saya di.
Sekitar sini. Cari dia sampai.
Dibawa ke rumah sakit Polri. Mohon bantuannya.
Kepada seluruh jajaran untuk melakukan pemantauan. Terima kasih. Aku barusan cerita ke mama.
Mama benar-benar takut dan khawatir. Udah. Biar aku aja yang mikir lebih banyak ya.
Yang penting sekarang tugas kita.
Untuk saling menguatkan.
Dan saling menjaga satu sama lain.
Aku yakin masalah ini akan.
Terima kasih infonya, Pak.
Kok bisa ya?
Ini polisi urusan telepon saya.
Katanya Iqbal kabur.
Waktu dalam perjalanan mau ke rumah sakit.
Yang penting sekarang tugas kita.
Untuk saling menguatkan dan saling menjaga.
Satu sama lain.
Aku yakin masalahnya akan cepat selesai.
Terima kasih infonya, Pak.
Kok bisa ya?
kenapa sih mas
Ya.
Katanya Iqbal kabur.
Waktu dalam perjalanan.
penyetujuan urusan saya
Mbak Elsa tenang ya, Mbak.
Tenang sekali telepon suami saya. Saya gak mau tenang.
Elsa tenang ya.
Tolong awasi Elsa, jika efek obatnya sudah habis, kabari saya. Baik, dok.
Yang Maha Penyembuh. Kami mohon ya Allah, berikan.
Berikanlah kesembuhan untuk putri kami.
Saya cuma kasih tahu kalau Elsa histeris usai menelpon Pak Nino.
Sekarang Elsa sudah masuk kamar isolasi.
Astagfirullahaladzim, ya Allah, Elsa.
Padahal kondisi Elsa lagi membaik kan, Dok?
Astagfirullahalazim, ya Allah.
Terus sekarang gimana, dok?
Iya Pak, saya sudah memberikan obat penenang buat Elsa dan sekarang dia sedang tidur.
Ya udah dok, saya sama istri saya langsung ke Bandung ya dok.
Mohon maaf Pak, untuk saat ini Elsa belum bisa dikunjungi, Pak.
Ya udah gak apa-apa, kita tetap ke sana aja sekarang, Pak.
Ya udah dok, nggak apa-apa dok. Saya sama istri saya langsung ke sana aja.
Biar besok bisa langsung ketemu sama Elsa, dok.
Oke, terima kasih, Dok.
Ya udah.
Kalau gitu aku beresin baju-baju kamu sama aku ya.
Biar kita nginep aja di sana. Jadi kalau ada apa-apa deket sama Elsa.
Harapan Uya Maim di rumah ini udah gak ada teror lagi.
Tapi bener juga ya apa kata lo.
Setelah Bos Iqbal ditangkap polisi, kayaknya belakangan ini keadaan aman deh.
Bukan apa-apa, Im.
Gue mau bawanya mengeri aja kalau ada teror begitu.
Tetap waspada, jangan sampai kecolongan.
Karena Pak Al sudah memberikan kepercayaannya kepada kita.
Nah, itu gue demen tuh.
Kalau menurut Pak Rija bagaimana?
Saya minta pada kalian semua.
Untuk berjaga ekstra lebih ketat.

Saya baru dapat informasi dari pihak kepolisian.
Kalau si Iqbal.
Peneror itu kabur dari penjara.
Incaran Bos Iqbal. Biarpun Bapak sudah diungsikan, tapi tetap aja saya cemas.
Kalian semua harus lebih waspada.
Kenapa, Boim?
Saya khawatir, Pak, sama keselamatan bapak saya.
Kamu gak usah cemas. Saya pastikan saya akan kirim orang untuk jaga bapak kamu.
Terima kasih, Pak.
Paham ya semua?
Tenang, Im. Urusan bapak lu mah ada gua.
Ada gua, ini elu.